iOS biasanya dihadapkan pada masalah kapasitas penyimpanan data karena ketiadaan fitur memori eksternal.
Nah, baru-baru ini perusahaan memori flash asal Amerika memperkenalkan produk barunya yang mampu mencadangkan data.
Sekaligus mengisi daya baterai smartphone Anda. Berikut laporannya.
Saat ini teknologi kamera ponsel pintar berkembang pesat.
Ponsel keluaran terbaru mampu menghasilkan foto dan video yang jernih dengan resolusi tinggi.
Peningkatan megapiksel dan ukuran berkas pada akhirnya membutuhkan media penyimpanan data yang lebih besar.
Di sisi lain, tren penggunaan cloud sebagai media penyimpanan juga meningkat.
Seperti pada perangkat iOS, memang menyediakan fitur cloud gratis bagi penggunanya.
Namun, bagi pengguna perangkat iOS yang masih khawatir dengan keamanan data mereka,
Kini tersedia alternatif perangkat penyimpanan data fisik.
iCloud is another option where you can do the backup and store, and the iXpand Base is an option that you can also have it, what we call is an iCloud in your hand.
And it does not require usage of a Wi-Fi to access with iCloud.
Now, having said that, there's two different applications. One is very handy.
As we explained today, while you're charging the phone every night.
sementara anda menyalakan telepon setiap malam anda sebenarnya melakukan backup

Penyimpanan data fisik yang baru saja dikeluarkan oleh Western Digital adalah iXpand Base.
Perangkat ini mampu mencadangkan berkas sambil mengisi ulang daya baterai.
Namun hanya file foto, video, dan kontak yang dapat dicadangkan.
Sedangkan data dari aplikasi tidak bisa dicadangkan.
Xpanbase menyediakan ruang penyimpanan hingga 256 GB.
Menariknya dari produk Vantage itu hampir setiap produk ada iPhone baru dia rilis juga yang baru.
Dengan kecepatan yang lebih kencang, desain lebih bagus dan simple.
Dan aplikasinya juga punya fitur yang lengkap.
Minusnya masih berupa di harga kalau menurut saya.
Karena harganya sedikit lebih mahal daripada produk sejenis dari merek lain.
Dan harus selalu install aplikasi baru untuk setiap produk baru.
Ke depan, pihak Western Digital juga akan mengembangkan produk serupa bagi pengguna Android.
Danang Wisanggeni, Jakarta.